Juta. Ya kan? Jadi gimana? Pilih yang mana? Saya setuju, madam.
Walaupun saya nggak dapet honor apa pun.
Yang penting madam gak melanjutkan tuntutan madam sama Michelle.
Daripada nambah masalah lagi.
Udah naik panggung.
Untuk teman-teman yang belum tahu,
Salah satu penyanyi paling berbakat yang saya kenal.
Dan dia juga pernah perform di cafe ini.
Saya kagum banget setiap kali dia nyanyi.
Bisa udah gak?
Itu serius loh.
Biasa, bisa udah gak sih? Udah.
Nggak.
Gue gak ada lagu favorit.
Yang dulu sering kita nyanyi.
Ya udah gak usah galak-galak.
Dari tadi nanya mulu.
Ya, gua harap sih dia belajar ya.
Rasain lo ya.
Eh, kenapa kamu senyum-senyum sendiri?
Gak apa-apa kok, Pa.
Kamu masih marah ya sama papa?
Papa nggak mau cabut saham Papa dari kafenya Tante Preti.
Papa gak mau nurutin kemauan kamu.
Karena Papa tahu kamu lagi emosi.
Dan juga papa gak mau kamu sampai nyesel nantinya.
Karena udah bikin susah tante kamu sendiri.
Tapi Tante Praya itu udah ngecewain aku, Pa.
Tante Preti itu gak ada niat sama sekali untuk ngecewain kamu.
Aku udah gak mau ngebahas lagi soal Tante Preti.
Kalau gitu sekarang kita bahas hal yang lain aja.
Kan waktu itu kamu belum jawab.
Kamu ada hubungannya sama Michelle?
Sekarang ini, aku cuma mau bikin Michelle bahagia.
Ya meskipun Michelle belum bisa nerima hati aku.
Kan Papa belum bisa nurutin kemauan kamu untuk mencabut saham Papa dari kafenya Tante Preti.
Karena dia masih keluarga kita.
Tapi sebagai gantinya, Al.
Papa bisa bantuin kamu untuk mendapatkan Michelle.
Kamu tahu kan?
Apa pun yang kamu mau, pasti Papa lakukan.
Selama itu nggak merugikan keluarga kita sendiri.
Makasih ya, Pak.
Michelle.
Tadi kalau saya nggak salah dengar, kalian mau Michelle nyanyi lagi.
Berarti kalian setuju dong kalau Michelle balik nyanyi di sini lagi.
Setuju banget. Setuju? Oke.
Keren banget ya pertunjukannya malam ini.
Nanti kita akan lanjut lagi ya.
Tapi saya mau ngobrol dulu sama kalian berdua.
Iya, tenang, saya pinjam dulu penyanyinya.
Ayo.
Jadi saya bisa nyanyi di sini lagi, madam?
Kamu tetep loh nyanyi di sini sama Michelle.
Ya, walaupun kamu nggak saya kontrak secara resmi.
Tapi yuk gini gini gini.
Saya tetap akan membayar kalian.
Juta rupiah untuk seharinya.
Madam, tapi kan kalau.
Yaitu kalau kalian mau ya.
Kalau misalnya.
Kalian nggak mau juga ya nggak masalah.
Tapi itu tandanya.
Urusan kamu sama saya belum selesai loh.
Pemutusan kontrak sebelah pihak itu.
Dan mungkin ya.
Saya bisa lanjutin langsung ke jalur hukum.
Sampai kamu melunasi utang kamu yang 200 juta.
Saya setuju, madam.
Walaupun saya nggak dapet honor apa pun.
Yang penting madam nggak melanjutkan.
Tuntutan Madam sama Michelle.
Daripada nambah masalah lagi.